Pelan-pelan atuh. Intip, intip, cari, cari. Cari atuh. Bah, Kejar atuh.
Kang, ketemu nggak? Nggak ada, Kang. Nggak ada. Cari gerak lah. Buru, masih cari ya. Kumaha ini? Cari ke mana tadi?
Bapak, ada apaan ini? Kang Joni. Ada demo? Hah? Ada demo atau ada bagi-bagi sembako? Kok saya nggak diajak? Aduh, Kang.
Joni, bukan bagi-bagi sembako. Tahu nggak Kang Joni? Tadi Teh Ranti teh ngomong.
Katanya duitnya kehilangan, kecolongan.
Gini ceritanya. Saya kan habis narik, dapat uang banyak segini, tumpuk gini. Kita uang semua isinya.
Sama dompet, anduk, sepatu, sendal, sejadah. Berarti bukan uangnya atuh. Tapi kan lumayan banyak merahnya segini.
Berarti dia sering bolos tuh, nggak pernah belajar, makanya merah. Itu mah rapot.
Spion. Ada babi gesrek-gesrekin awaknya ke angkot saya. Kekosrokan gitu. Eh, da geuleuhnya saya teh.
Ngeliatin. Kita hush, hush, hush, hush. Babinya nggak mau nyingkah. Saya taruh aja dompetnya di dashboard. Set. Babinya.
Nggak mau pergi digituin sama Pak Nggak mau pergi, saya taruh di dashboard, saya turun. Hus ya, hus ya.
Tong deket-deket. Babinya pergi, dompet saya juga hilang. Ampun, Pak Rete. Nyeri, nyeri, nyeri, nyeri, mual.
Menang di ubaran. Kasihan Pak Rete. Ya udahlah Pak Rete, sabar aja ya.
Ayah baru kehilangan dompet ya?
Ya tahu lah.
Coba tutup mata ya.
Ini dompet ayah kan?
Ya ampun.
Bella, kok bisa di kamu nih dompetnya?
Kumaha caritana?
Mungkin jatuh kali.
Jatuhnya di mana, Li? Bella?
Mungkin tadi jatuh di jalan kali, Pak RT.
Tuh benar, berarti itu emang salah Pak Rete.
Kok babi yang disalahin, orang babinya emang gak tahu apa-apa.
Babi mana doyan duit, Pak Rete.
Kasian dong babinya dituduh.
Pasti dia sakit hati sekarang kalau tahu Pak Rete nuduh.
Nyeri nyeri nyeri moal beunang diubaran.
Jadi berantakan gini?
Asa tadi mah rapi.
Ini mah jejak kaki babi.
Lama banget sini Bu Ranti.
Ngambil gitu aja.
Tuh kan bener.
Duit hasil jahitannya habis.
Nggak ada sisanya.
Aduh, kenapa babi doyan duit sih?
Lain doyan bubur.
Eh, Pak Rete, Pak Rete.
Uang saya semua di dalam hilang.
Semua dompet berantakan, Pak Rete.
Wah, ini mah bener nih.
Babi ngepet, itu ada babi ngepet tadi, Bu.
Saya ngeliat situ hitam gitu.
Itu ada babi ngepet.
Ayo kita sikat, Pak.
Ya, Pak, hajar aja, Pak.
eh jangan jangan jangan
Sikat aku mah orang udah nggak ada babi ngepetnya.
Para warga, ini sudah keterlaluan.
Uangnya Bu Ranti, harta bandanya disikat habis sama babi ngepet.
Bahaya banget ini.
jangan jangan bikin jatuh korban lagi menurut saya
Bu Ranti.
Makanya Pak, kita harus berantas sampai ke akar-akarnya.
Iya, setuju, setuju kalau itu.
Lagian sih, Pak RT dikasih tahu nggak percaya ada babi ngepet.
Iya tuh, Bu Ranti juga sih nggak waspada. Kita udah ngingetin loh.
Ya kan saya lupa, namanya juga manusia.
Udah, bapak-bapak. Kita semua nggak usah saling menyalahkan.
Lebih baik kita cari bagaimana cara menangkap babi ngepet itu.
Tah eta bener, Bapak teh memberikan solusi.
Ini Pak Wibowo bukan teman lama saya ini ya?
Oh, bener. Ini Bapak Wibowo, teman lama saya.
Sama-sama merintis. Pak, gimana Pak usahanya sekarang?
Anak yang kecil waktu kemarin disunat udah segede apa sekarang?
Oh, yang waktu disunat sekarang mah sudah SMA.
Waduh, udah mantu belum?
Belum euy. Ah.
Udah doakan aja nanti si Cikal itu bisa cepat.
Ari Pak Rete mau reunian sama Pak Wibowo ya?
Mau saya kasih undangan biar reunian rame-rame?
Teman lama ini.
Temen lama ini teh urusan uang saya teh kumaha Pak Rete ya.
Aduh, itu teh tabungan saya habis semuanya.
Tenang aja, Bu.
Kita cari sama-sama babi ngepetnya.
Carilah, cari.
Cari, cari sekarang, cari. Ayo buruan.
Eh, nyari apaan itu, nyari babi ngepet?
Iya kan kali aja dia lupa naro.
Bu Ranti, udahlah ikhlasin aja.
Kalau kata orang dulu, kalau kita mengikhlaskan harta kita yang hilang,
Insya Allah akan diganti dua kali lipatnya. Insya Allah lah.
Tapi Pak Rete tahu nggak kira-kira kapan?
Ya, mudah-mudahan sekitar 70.

Sabar. Orang sabar badan lebar.
Ayo pelan-pelan atuh. Intip, intip, cari, cari.
Kita kejar atuh.
Bang, ketemu nggak?
Gak ada, Kang.
Cari gerak lah.
Ada apaan ini?
Eh, Kang Joni.
Atau ada bagi-bagi sembako?
Kok saya nggak diajak?
Aduh, Kang Joni.
Bukan bagi-bagi sembako.
Tadi Teh Ranti teh ngomong.
Katanya duitnya kehilangan, kecolongan.
Terus di belakang rumahnya ada babi ngepet.
Iya, nggak salah lagi.
Kita harus tangkap.
Pasti nanti ketahuan siapa dalangnya.
Ah, betul, Kang.
Kalau kita nuduhnya salah, takutnya jadi fitnah.
Ini angkot cakep bener.
Bang Joni.
Kang Joni punya angkot ya.
Yaudah, kalau gitu saya mau nengokin Teranti dulu ya.
Bang, Bang Joni punya angkot baru ya?
Iya, gak nyangka dia bisa punya duit buat beli angkot.
Semalam saya sempat pukul kaki tuh babi.
Tapi kok kebetulan banget ya?
Sekarang Bang Joni jalannya kok pincang gitu ya?
Iya juga ya, Kang ya.
Aduh, saya baru ingat, Kang.
Eta si Leni habis belanja terus bayar utang semuanya.
Terus beli perhiasan, Kang.
Wah, nggak salah lagi.
Eh, Kang, tapi kita jangan asal nuduh.
Belum ada buktinya, Kang.
Ya juga ya.
Kita harus cari buktinya dulu atuh.
Demi menjaga kondusifnya lingkungan kita ini.
Ya kita harus siskamling secara bergiliran dan juga waspada.
Ada, Pak.
Lillahi ta'ala kita makan niatnya kan baik, ya kan?
Tenang we, bismillah kita mah lillahi ta'ala mau naon ya.
Bapak, nih saya bawain kopi sama itu ada cemilan.
Ya lumayan lah buat nahan ngantuk.
Nih, Pak Rete, mangga dicobain Pak Rete terus itu.
Seumur umur saya siskamling.
Baru sekarang ini nih dibawain cemilan saya.
Seumur-umur siskamling.
Emang Pak RT suka siskamling?
Tiap malam saya makan RT.
Jangan lupa loh, jenderal di kampung sini.
Hei, Pak RT kan kalau siskamling kerjanya tidur doang di pos ronda.
Ya itu kan menjaganya dari jauh pakai CCTV.
Menjaga dari jauh bari perem.
Dicobain atuh, jangan didiemin aja.
Kopi buatan saya.
Geura nyarokot atuh eta.
Nya asa jadi dukun saya teh.
Jika tadi gulaan, kayak nggak pakai gula.
Berarti saya teh lupa ngegulain kopinya.